7 dari 14 tersangka kasus pemerkosaan dan pembunuhan gadis berusia 14 tahun.
Di Kabupaten Rejang Lebong, Bengkulu, Selasa siang.
Menjalani sidang tuntutan di Pengadilan Negeri Curug.
Sidang 7 tersangka pemerkosaan dan pembunuhan yang masih berstatus di bawah umur.
Digelar tertutup di Pengadilan Negeri Curup.
Ketujuh tersangka dijerat pasal perlindungan anak dengan tuntutan hukuman 10 tahun penjara.
Lima tersangka lain yang berstatus dewasa masih dalam proses pemberkasan.
Sementara dua tersangka yang lain masih berstatus buron.